Bahwa barang ini adalah milik saudara S.
Yang merupakan sebagai anggota DPRK terpilih.
Pada hari ini kami Direktorat Barreskrim Mabes Polri.
Mengamankan satu orang DPO sebagai pengendali dan pemilik sabu.
Di mana pada tanggal 10 Maret tahun 2025.
Kita telah mengamankan 3 orang.
Inisial S, R, dan.
Ditangkap dengan barang bukti sebanyak 70 kg sabu di Bakahuni.
Operasi ini gabungan antara Bareskrim Polri dan Polda Lampung.
Untuk mengantisipasi masuknya barang-barang haram atau barang narkotika.
Ke wilayah Jakarta atau Jawa.
Menyatakan bahwa barang ini adalah milik saudara S.
Yang merupakan sebagai anggota DPRK terpilih.
Ya, ulangi, DPK terpilih Aceh Tamiang.
Kita cari dan alhamdulillah 3 minggu sebelumnya.
Ya, akhirnya alhamdulillah kemarin di Aceh Tamiang.
Sekarang kita akan proses dia dalam.
Ancaman yang terberat adalah hukuman mati.
Ya, jiwa yang terselamatkan sebanyak
Ada yang mau tanyakan kira?
Pay TV, dan media streaming lainnya.